Rangkaian gempa terus terjadi di Jepang.
Kali ini gempa besar berkekuatan 7,4 skala Richter.
Gempa terjadi tidak lama setelah stasiun televisi mengumumkan terjadinya gempa berkekuatan 7,1 skala Richter di dekat kota Kumamoto.
Beberapa menit kemudian terjadi gempa yang lebih besar lagi.
Pusat gempa diperkirakan terjadi di kedalaman 40 km di dekat kota Kumamoto.
Badan Meteorologi Jepang sempat mengeluarkan peringatan dini tsunami dan potensi terjadinya gelombang besar di pesisir laut.
Gempa yang mengguncang wilayah Jepang Selatan mengakibatkan kerusakan yang cukup besar.
Setidaknya ada satu orang tewas dan 400 orang lainnya terluka akibat gempa terbaru.
Sebelumnya gempa serupa juga terjadi dan menewaskan 9 orang di lokasi yang sama.
現在、被害状況の把握に全力を挙げること、そしてまた救助・救命に全力で当たっていくこと、そしてまた情報を正確に国民の皆様にお伝えをしていく、その指示を出したところであります。